Sini kamu keringetan, ampun deh lehernya, kasian deh.
Aduh, sampai basah.
Cuman sambalnya emang juara.
Perut gue kenyang.
Kenyang minum jamu. Aduh.
Nah, ini buat lu 100.000.
Pakai bonus segala. Iya.
Matur suwun.
Kada kalau sudah cerita-cerita bini.
Jal, Jal, Jal. Eh, Jal. Jal.
Jal, tunggu Jal.
Jal, jal, jal.
Kayak anak kecil.
pak mobil dikejar kejar
Capek, saya nggak mau berantem.
Ampun bang, jangan bang.
Saya nggak mau berantem, Bang.
Saya nggak mau berantem, Bang.
Gak mau berantem, gak mau.
Gue mau ngomongin masalah semalam.
Saya kan udah bilang saya nggak ngejelek jelekin abang.
Waalaikumsalam ya.
Aduh, aneh banget nih.
Apanya sih yang aneh?
Pokoknya aneh gitu.
Kalau lo lihat si Puput ya.
Kayak orang diguna-guna.
Mungkin dijanji mau dikasih anak kalinya.
Kagak balik-balik dari tadi.
Gua nggak jahat ya sama lu, Jal.
Lu gua udah bejek dong.
Begitu tuh pura-pura doang. Gue cuman ciptain.
Suasana empet gua lihat kampung kita selama ini.
Abang kan tahu saya takut sama abang.
Jangan, Jal. Lu jangan narik dulu.
Lu juga pikirin kesehatan lu.
Ntar kebanyakan kerja, fisiknya drop.
Serius, Bang, saya belum menutup poin.
Gue kan minum jamu cuma berdua doang.
Nggak enak kalau ada yang lihat.
Disangka orang ntar ada apa-apa.
Abang kan nggak begitu, Bang.
Iya, Jal, gua kan nggak begitu.
Lu tahu, tapi orang lain kan nggak tahu.
Untung gua ketemunya elu.
Orang yang gak pernah ngegosip.
Nggak pernah cerita-cerita.
Lu jangan bilang siapa-siapa ya.
Kalau ketemu gue di sini ya.
Lu tahu sendiri.
Kalau ngelihat yang kayak beginian.
Bukan jamunya yang dibahas.
Ya, bener ya.
Lu nggak akan cerita apa pun sama siapa pun. Ya.
Kalau ada yang nanya.
Bilang aja kita nggak pernah ketemu.
Tapi lu bener.
Nggak mau nyobain jamu?
Dijamin bugar dah.
Saya mau narik lagi, Bang, beneran.
Ya, ya udah deh kalau begitu.
Saya jalan dulu ya, Bang.
Ja, gue demen sama lo, Ja.
Gue tahu lo orangnya baik.
Lo orangnya bisa dipercaya.
eh mau makannya dia disini
Sini kamu keringetan.
Ampun deh lehernya.
Aduh, sampai basah.
Cuman sambalnya emang juara.
Nanti kena makanan. Iya. Ah.
Cobain deh, ini enak banget.
Pinter banget kamu makannya.
Aku minum ya.
Aku mau cobain dong makanan kamu, suapin.
Mau juga aku suapin. Iya.
Aku mau cobain ayamnya dong.
Oh mau? Boleh, boleh.
Cobain dulu yang nggak pakai sambal ya.
Takutnya kepedesan kamu.
Kenyang, mau pulang.
Aku anterin ya.